Didampingi oleh Bupati Bogor Ade Yasin dan Sekjen PSSI Ratu Tisa,
Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan melihat kondisi di Stadion Pakansari Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Selasa pagi.
Ruang wasit, ruang medis, dan ruang ganti pemain adalah sejumlah fasilitas di dalam stadion.
Yang ditinjau langsung oleh Ketua Umum PSSI yang akrab dipanggil Iwan Bule ini.
Di luar penambahan fasilitas kolam berendam air hangat untuk pemulihan pemain yang harus disiapkan.
Kondisi lapangan di Stadion Pakansari dinilai sudah cukup memadai.
Dengan kapasitas 30.000 penonton, kursi penonton juga sudah siap berupa single seat.
Bisa ditunjuk Stadion Pakansari Bogor dan sekitarnya.
Hal lain tentunya menjadi catatan kami adalah jarak atau waktu tempuh dari hotel ke lapangan latihan.
Maupun lapangan utama.
Itu menjadi catatan kami dan sudah disurvei oleh tim teknis kami.
Kemudian berikutnya adalah keseriusan dari pimpinan atau kepala daerah setempat untuk menyambut datangnya World Cup ini.
Tak hanya kondisi di Stadion Pakansari saja, Ketum PSSI juga melihat fasilitas lapangan latihan di Stadion Mini Cibinong.
Selain lapangan latihan yang sudah ada, lapangan panahan dan areal motocross yang ada di areal Stadion Pakansari.
Rencananya juga akan diubah menjadi lapangan latihan.
Nantinya FIFA akan memilih 6 dari 11 kota dan stadion yang menjadi kandidat penyelenggara Piala Dunia U20 tahun 2021 mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Randy Putrama, Cibinong, Jawa Barat.